Kapal-kapal nelayan dan pemerintah Tiongkok kembali melakukan pelanggaran di zona ekonomi eksklusif Indonesia di utara Pulau Natuna.
Keberadaan kapal-kapal ini terdeteksi melalui patroli udara yang digelar oleh Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1.
Berikut ini laporan dari koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan dan juru kamera Fordanto Bimantoro.
Yang turut ikut langsung dalam patroli udara pada Sabtu pagi di Natuna.
Ya, saat ini kita akan melakukan patroli udara di sekitar Laut Utara Natuna bersama dengan Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1.
Dan nanti kita akan menggunakan pesawat intai maritim dari milik TNI Angkatan Udara.
Pesawat ini adalah pesawat Boeing 737 dan seperti yang Anda bisa lihat, pesawat ini seperti pesawat Boeing pada umumnya.
Namun sebenarnya pesawat ini dilengkapi dengan berbagai macam radar maupun kamera yang bisa mendeteksi kapal-kapal.
Yang berada jauh ratusan mil dari pesawat tersebut.
Dan selain pesawat intai maritim milik TNI Angkatan Udara,
Juga di sini ada pesawat patroli maritim punya Angkatan Laut dari jenis Kasa 212 seperti yang Anda lihat di situ.
Itu juga dilengkapi dengan radar dan kamera untuk mendeteksi kapal-kapal.
Jadi di Natuna sendiri ini sudah ada dua pesawat dari TNI untuk mengamankan sekitar Laut Utara Natuna.
Ditambah juga nanti ada kapal perang, sekitar ada 5 kapal perang yang menjaga perairan Laut Natuna.
Terkait dengan insiden yang baru terjadi pada baru-baru ini.
Pesawat Boeing 737 ini berasal dari Skadron 5 Intai Maritim TNI Angkatan Udara.
Sebagai pesawat intai, pesawat ini diawaki 14 orang kru, termasuk pilot dan kopilot.
Ya, saat ini kita sudah berada di sekitaran Laut Utara Natuna.
dan kita akan berkembang ke kampung
Patroli selama beberapa waktu di perairan ini.
Untuk memantau adanya aktivitas-aktivitas ilegal di sekitar Laut Utara Natuna.
Dan seperti inilah situasi di pesawat pengintai Boeing 737 milik TNI Angkatan Udara.
Peralatan pengintai yang ada di pesawat ini sebenarnya ada di belakang tirai yang di belakang saya ini.
Namun karena alasan kerahasiaan, kami tidak diperkenankan untuk mengambil gambar di sekitaran wilayah itu.
Tak perlu menunggu waktu lama, kapal-kapal Tiongkok terdeteksi dan tertangkap kamera.
Memasuki wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Kapal perang TNI Angkatan Laut pun beraksi berupaya mengusir kapal-kapal Tiongkok tersebut.
Ini bisa dijelaskan posisi kita ini sekarang berada di mana dan ini seperti apa kejadiannya? Ini berada di CTE Laut Natuna yang kurang lebih 130.
Di timur laut Pulau Ranai. Ini sekarang kita lagi bertemu KRI Ciptadi dan KRI Tum yang kemarin kita berangkatkan. Kemarin sore kita berangkatkan dari Pangkalan Terpadu.
Natuna, ya sekarang sedang bertemu ini di

Dalam hal ini dua kapal Coast Guard dan
Ini dua kapal Coast Guard ini dan satu kapal pengawas perikanannya Cina.
Di Kari Cipadi dan ke hari itu.
Mereka tadi saya pantau, saya perintahkan untuk melaksanakan komunikasi antara petugas dengan mereka.
Memberi penjelasan kepada mereka bahwa ini adalah wilayah PTI Indonesia yang sah.
Ini tadi kan sebelumnya tadi sudah ditunjukkan di sini, sudah terdeteksi ya kurang lebih masih seperti kemarin.
30 kapal ikan yang tersebar di radius ini.

yang kurang lebih masih seperti kemarin

Itu kita memiliki hak.
jadi kita memiliki hak kejahulan
Kapal-kapal pemerintah Cina ini yang kita lakukan.
Apa?
Iran atau seperti apa?
Sesuai dengan aturan, mereka karena melanggar wilayah Indonesia.
Sehingga harus kita usir dari tanah Indonesia.
Tapi kalau kapal-kapal ikannya, karena dia melakukan penangkapan ikan.
Secara ilegal di wilayah Indonesia ya harus kita tangkap.
Makanya ini kita usahakan dari kapal pemerintahnya ini bisa mengajak keluar.
Liberalisasi terhadap kapal-kapal yang banyak.
Tapi kalau dia nanti tetap
Motor nggak tahu ya.
Kita akan menggunakan hukum Indonesia.
Kita tangkap siapa lagi. Karena memang aturannya harus diproses.
Karena mereka melanggar hukum.
Ini kan kalau dilihat dari sisi jumlah juga.
Takutnya kita agak kurang seimbang.
Dalam waktu dekat apakah ada kekuatan lagi untuk perairan?
Ya, sekarang ini lagi dalam perjalanan menuju.
Jadi ada 3 KRI lagi.
Burling, HI.
Dari Tarakan.
Penjagaan untuk di sini ini akan kita lakukan terus menerus, terutama di
Terus menerus dengan kita laksanakan.
Karena memang operasi siaga tempur laut ini operasi yang tergelar sepanjang tahun.
Selama ini berada di wilayah.
Barang sesuai dengan wilayah kerja.
Namun karena situasi yang rawan terjadinya kerawanan.
Pada saat ini ada di Natuna.
Makanya saya fokuskan semuanya untuk kita fokuskan untuk di perairan Natuna ini. Ya.
Sebenarnya mereka operasinya di seluruh wilayah Indonesia.

Sekarang ini terjadi di Natuna.
Semuanya saya gerakkan untuk berfokus ya.
Termasuk pesawat ini.
Besar-besar tidaknya TNI Koops AU.
Juga kita akan fokuskan untuk patroli udara di.
Gerak tunai.
Kalau kita lihat keadaan.
Kalau makin memadat.
Apakah nanti akan ada bantuan pesawat lagi, mungkin pesawat tempur begitu?
Ya, nanti tentunya kita laporkan kepada komando atas.
Situasi di lapangan seperti ini.
Bagaimana yang harus kita apa namanya?
Tapi sementara ini kami dapat untuk melaksanakan pengusiran.
Secara persuasif dulu.
Mudah-mudahan.
Mereka paham dengan hasil komunikasi tadi. Kita coba di Panglima. Ini berarti hasil pengintaian ini juga.

Melakukan nota protes. Ya.
Ya, dengan begini nanti akan kita ajukan pada Kemenlu.
Bahwa mereka ini tetap ngotot di sini.
Kita sudah komunikasi.
Hasilnya nanti siang.
Kita monitor.
Nggak mau kita ajukan protes.
Terus. Ini sebenarnya.

Sudah melaksanakan.
Tugas TNI adalah menjaga kedaulatan dan keselamatan negara.
Ini ditunjukkan dengan kehadiran alutsista dan personil TNI.
Di setiap sudut Nusantara hingga perairan terluar.
Kini, tinggal pemerintah yang memutuskan.
Sejauh apa kedaulatan itu bisa dipelihara?
Dan dimanfaatkan untuk kepentingan masyarakat.
Iwan Hermawan, Fordanto Bimantoro, Natuna.